Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi ini.
Pelaku pasar masih akan merespon hasil rilis notulensi rapat The Fed.
Tekanan kembali diprediksi datang menjelang rilis data non-farm payroll atau NFP pada Jumat mendatang.
Non-farm payroll turun di kisaran 268.000 hingga 300.000 dari 300.
Tak hanya itu, mata uang Garuda juga akan dipengaruhi oleh perlambatan pertumbuhan ekonomi negeri tirai bambu.
Sementara BI memutuskan tidak menaikkan tingkat suku bunga.
Akibatnya asing memilih hengkang dari pasar modal Indonesia dan cenderung mengamankan aset ke tempat yang lebih aman.
Lalu kita pantau bagaimana perdagangan bursa saham Indonesia pada perdagangan sesi pertama.
IHSG memang diprediksi mengalami technical rebound pada perdagangan Kamis pagi.
Sejumlah analis memproyeksikan IHSG akan menguat usai memerah pada perdagangan Rabu kemarin.
IHSG berpeluang rebound didorong oleh membaiknya saham Eropa pada perdagangan Rabu kemarin.
Namun, pasar masih menunggu rilis data cadangan devisa yang mempengaruhi perdagangan IHSG hari ini.
IHSG berada dalam tekanan sepanjang perdagangan Rabu kemarin.
85% ke level 6.641,41.
Selanjutnya kita pantau pembukaan bursa saham Asia Pasifik pada perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat semuanya sepertinya hampir bervariasi.
hanseng shanghai composite semua melemah dua puluh satu tiga ratus lima puluh tujuh tiga tiga ratus empat puluh tujuh
3.347 dan Kospi.
harga minyak tergelincir pada informasi pagi tadi

Harga minyak tergelincir pada informasi pagi.

Perdagangan Bursa Asia Kamis pagi setelah mencapai level terendah hampir 3 bulan.
Kondisi ini dipicu kekhawatiran adanya potensi resesi global.
Sementara kabar baik datang dari negeri gingseng Korea.
Kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa yang ditutup Rabu sore.
Waktu setempat, bursa Eropa ditutup menguat pada Rabu dan ini mempengaruhi terhadap IHSG.
Pada perdagangan pagi tadi, para investor di bursa Eropa sepertinya mencermati perkembangan politik di Inggris.
Karena Perdana Menteri Boris Johnson menghadapi pengunduran diri massal para menterinya.
Kita ke bursa saham Amerika pada penutupan perdagangan Rabu sore waktu Amerika Serikat.
Wall Street menguat pada perdagangan Rabu setelah bergerak volatile sepanjang hari.
Investor mencerna petunjuk baru tentang pendekatan The Fed terhadap kebijakan suku bunga dan pertarungan inflasi.
Yang dirinci dalam risalah pertemuan Federal Reserve bulan Juni.